Pada akhir dekade ini, jauh lebih cepat dari perkiraan.
Sangat terpukul dengan apa yang terjadi.
Pilkada 27 November mendatang. Masih terkait pemilu, puluhan petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS tercatat meninggal.
Diketahui bahwa hampir telah terdeteksi di semua pulau di Indonesia.
Saya berterima kasih kepada seluruh pemerintah daerah dan masyarakat.
Juta jiwa atau 55% dari total.